Center for Strategic and International Studies atau CSIS menduga ada kelompok-kelompok terorganisir di balik putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang memutuskan untuk meminta Komisi Pemilihan Umum menunda tahapan pemilu 2024.
Peneliti Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS Nuri Oktariza mengatakan bahwa kelompok-kelompok ini sebelumnya berupaya untuk menunda pemilu lewat beberapa instrumen.
Kali ini kelompok tersebut bergerak melalui mekanisme pengadilan.
Nuri meminta untuk Presiden Joko Widodo untuk segera bersikap merespons putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini.
Sulit untuk nggak melihat keputusan Pengadilan Jakarta Pusat ya sebagai bagian dari, dengan segala hormat, kelompok-kelompok yang memang menginginkan pemilu ditunda.
Kelompok-kelompok ini bisa terorganisir secara rapi, bisa loosely organized.
Nggak terlalu terorganisir, tetapi tujuannya sama, yaitu pemilu 2024 ditunda.
Entah 1 tahun, 2 tahun, dan seterusnya.
Banyak hal yang sudah dilakukan, ya. Tetapi hari ini kelompok ini masuk lewat pintu pengadilan.
Tetapi jauh sebelum ini kita lihat banyak katakanlah mobilisasi, orkestrasi.
Ya, memainkan isu-isu yang tujuannya itu adalah untuk menunda pemilu.